Bahasa Inggrisnya pintu. Ya, ari servis ngebetulin. Jadi kamu teh sekarang tukang ngebetulin pintu.
Nang, nang. Door to door service saja tidak tahu mah kuno. Saya juga tahu Aridor bahasa.
Inggrisna, pintu bahasa Indonesia na. Ari servisnya tukang ngebetulin. Kan di pasar Cipanas.
Soalnya kalau mataharinya sudah tinggi, lalu saya belum sampai ke tempat nyambut gawe, kan.
Sini sini. Nanti anak-anak bilang generasi kita ini generasi kawanan, kesiangan katanya.
Katanya dia pulang hanya untuk nyunatin anaknya. Rip, alhamdulillah. Sekarang si Subur itu
Otaknya sudah kembali waras. Dia bahkan nyuratin saya, Pak Pur. Ya. Dan mengatakan katanya mau usaha saja.
Di Purwokerto begitu katanya. Nah, Itu saya setuju. Iya. Karena banyak orang yang tidak tahu bahwa tempat yang
Paling baik untuk mulai usaha adalah kampung halamannya sendiri. Lah bener, bener iku, bener, Pak.
Soalnya sekarang ini kan banyak orang yang keblinger. Mereka pergi meninggalkan segalanya.
Kampung halamannya, anak istrinya. Lalu ndilir datang ke kota besar. Jakarta. Iya. Padahal mereka itu kan
Tidak dikenal siapa-siapa dan tidak mengenal siapa-siapa. Lah akhirnya celinguken, kebingungan orang.
Karuan. Betul. Ya, sudah ya, sudah awan Ya. Hati-hati loh. Banyak ojek ngebut. Pak.
Pur ini seperti nggak kenal saya saja sih. Biar saya ini buta, Pak Pur, tapi saya masih punya radar.
Dan ingat, orang buta percaya bahwa punya backing yang kuat yang selalu menunjukkan jalan lurus.
Siapa? Lah sapa maning? Gusti Allah sing Maha Pengasih, Maha Penyayang. Pasti itu Pak Mangun. Iya, sudah ya. Ya, ya.